Ya, suasana gerbang tol Kalikangkung Semarang pada malam hari ini.
Yakni 18 April pukul 8 malam masih tampak lengang.
Belum terjadi antrian kendaraan yang sangat mengular.
Meskipun hari ini mulai diberlakukan skema rekayasa one way dari Cikampek.
Menuju ke gerbang tol Kalikangkung Semarang.
Seperti yang Anda lihat saat ini.
Ada sekitar 12 gardu di Tol Kalikangkung yang dibuka.
Untuk melayani para pengguna kendaraan yang melintas di Tol Trans Jawa.
Sejak siang memang belum tampak antrian yang berarti di gerbang tol Kalikangkung Semarang.
Namun ketika setelah saat berbuka puasa sekitar pukul 7 malam tadi,
Mulai terjadi peningkatan volume kendaraan.
Meskipun jumlah volume kendaraan yang masuk ke gerbang tol Kalikangkung Semarang ini masih dianggap normal.
Ya, ini sekitar 1.700 hingga 2.000 kendaraan per jamnya.
Pihak kepolisian Polda Jawa Tengah dan pihak Jasa Marga.
Tetap memperkirakan puncak arus mudik terjadi pada esok 19 April.
Di mana terjadi peningkatan volume kendaraan sebanyak 2.500 hingga 3.000 kendaraan per jamnya.
Yang masuk di gerbang tol Kalikangkung Semarang.